Selasa sore, Bupati Sumenep Abuya Busro Karim mendatangi pabrik rokok PT Tanjung Odi.
Di Kecamatan Batuan, Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Kedatangan Bupati ini dalam rangka penutupan sementara aktivitas pabrik rokok.
Menyusul ditemukannya karyawan yang positif COVID-19.
Namun kunjungan bupati ini sempat diwarnai kericuhan.
Karena pihak pabrik menolak wartawan untuk melakukan peliputan.
Kericuhan mereda setelah ditangani pihak kepolisian.
Pabrik rokok yang memiliki ribuan karyawan ini ditutup sementara.
Karena 9 karyawannya terkonfirmasi positif COVID-19.
Karyawan positif tersebut ditemukan setelah dilakukan rapid test terhadap seluruh karyawan.
Sebelum pabrik kembali beroperasi setelah libur Idul Fitri.
Dari rapid test tersebut diketahui 168 karyawan reaktif COVID-19.
Dan 20 di antaranya sudah menjalani tes swab.
Perusahaan Tanjung Odi ini selama 4.
Hari sementara kita tutup. Untuk apa ditutup? Yang
Pertama, ingin gudang ini kita lakukan sterilisasi. Besok kami akan melakukan PCR.
Itu ada tenda di situ adalah akan dilakukan PCR. Nah,
Harapannya besok bisa close dan kita bisa segera mengetahui hasil dari sisa yang belum dilakukan swab seperti itu.
Karyawan yang reaktif COVID-19 diminta untuk melakukan isolasi mandiri. Kini
Tanjung Odi menjadi klaster baru di Kabupaten Sumenep.
Dengan jumlah kasus terbanyak.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.